Setelah hampir 12 jam tersangkut di jembatan Sungai Ciwidey, bus yang terlibat kecelakaan dan menewaskan dua warga berhasil dievakuasi menggunakan dua unit krain.
Proses evakuasi sedikit terhambat karena banyaknya warga sekitar yang ingin menonton.
Proses evakuasi badan bus yang terlibat kecelakaan dan menewaskan dua orang warga pejalan kaki di Ciwidey, Kabupaten Bandung, dilakukan polisi Polres Bandung dengan menggunakan dua unit kren.
Proses evakuasi sedikit terhambat karena banyaknya warga yang ingin menonton, serta posisi bagian depan bus yang nyaris terjatuh ke sungai.
Setelah 1 jam berlangsung, badan bus akhirnya berhasil dievakuasi Senin pagi.
Selama proses evakuasi berlangsung, arus kendaraan dari kedua arah dialihkan menuju Cibeber dan Ciberem.
Kemacetan panjang pun tak terhindarkan karena proses evakuasi yang cukup memakan waktu.
Sementara itu, polisi masih memeriksa dan akan melakukan tes urin pada supir dan kondektur bus.
Terlibat kecelakaan beruntun. Diduga mengalami remblong, bus yang datang dari arah Ranca Bali menuju kawasan Bandung yang hendak bertolak ke Bekasi tidak bisa dikendalikan oleh supir di jalan menurun.
Akhirnya, bus menabrak minibus, sepeda motor, dan dua pejalan kaki hingga tewas.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.
Sebelum menabrak jembatan Sungai Ciwidey, Kabupaten Bandung, bus yang datang dari arah Ranca Bali menuju Bandung menabrak dua warga yang berjalan kaki.
Selain menabrak warga, bus juga menabrak mobil dan motor.
Senin pagi, bus pariwisata Gia Trans masih tersangkut di atas Sungai Ciwidey, Kabupaten Bandung, setelah sebelumnya mengalami kecelakaan yang melibatkan mobil, motor, dan pejalan kaki pada Minggu malam.
Akibat kecelakaan ini, dua orang warga yang tengah berjalan kaki melintasi jembatan Sungai Ciwidey tewas seketika. Dua.
Warga yang tewas adalah Ijah, warga Lui Goong, Soreang, dan Endin, warga Sukamahi, Ciwidey.
Sekaligus panitia rombongan wisata dari Bekasi, sopir bus menyuruh para penumpang turun karena bus sempat mogok.
Selanjutnya bus didorong oleh kondektur dan terjadilah kecelakaan tersebut.
dia minta supir eh keneknya didorong
Supir keneknya didorong. Ternyata setelah didorong itu bis langsung jalan. Nggak.
Nggak terkendali dia dari.
Atas gitu. Makanya supir keneknya pun di luar karena yang bawa itu supirnya aja. Makanya tahunya dia udah nabrak Avanza di atas sama nabrak motor. Nah, baru berhenti pas nabrak di sini. Supir.
lagi tahunnya dia udah nabrak apancir di atas sama nabrak motor
baru berhenti panggung nabrak

Turun.
Kepala Satuan Lalu Lintas Polres Bandung AKP Doni Eko Wicaksono mengatakan penyebab pasti kecelakaan masih diselidiki.
Sementara sopir dan kondektur bus sudah diamankan di unit Laka Lantas Mapolres Bandung guna dimintai keterangan.
Saat posisi menurun, supir bus kurang berhati-hati namun juga out of control, tidak bisa mengendalikan kendaraan yang dikemudikannya.
Sehingga menyebabkan laka lantas menabrak bagian belakang mobil Avanza, selanjutnya menabrak dua orang pejalan kaki.
Kondisi yang dua orang itu gimana, Bang?
Sampai dengan terakhir tadi malam kita cek di rumah sakit sudah meninggal dunia, baik itu korban laki-laki maupun perempuan. Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.